Jadi biar nggak rame kan sekarang masih luang-luang.
Kemudian juga nggak harus di daratan.
Nah, karena penyidiknya ini adalah kejaksaan dan penuntutnya kejaksaan.
Saya kira tiada satupun seorang yang tanpa celah dan tanpa cacat. Yang
Jadi orang sekarang dengan adanya teknologi semakin emosional daripada rasionalnya.